Dinamika politik internal Partai Golkar terus bergerak dinamis.
Kendati rapat pleno DPP Partai memutuskan untuk tetap mempertahankan posisi Setia Novanto.
Sebagai Ketua Umum Partai Golkar sampai proses pra-peradilan selesai.
Namun desakan untuk menyelenggarakan Munaslup terus bergelora.
Baik dari DPD 1 dan juga senior partai.
Rangkaian manuver para calon ketua umum pun juga sudah dilakukan.
Desakan untuk menyelenggarakan Munaslup Partai Golkar terus bergelora.
Dikabarkan 31 DPD tingkat 1 sudah sepakat untuk menyelenggarakan Munaslub.
Tidak hanya DPD, tapi juga para senior partai yang resah.
Akan terus merosotnya elektabilitas partai belakangan ini.
Menurut Akbar Tanjung, Munaslup merupakan satu-satunya cara yang legal.
Dan sesuai mekanisme organisasi untuk menyelamatkan Partai Golkar.
Munaslup juga tidak perlu menunggu pra-peradilan Setia Novanto.
Penetapan Setia Novanto sebagai tersangka oleh KPK.
Sudah cukup menjadi dasar karena roda organisasi Partai Golkar.
Sudah tidak berputar lagi.
Karena bulan Januari selambat-lambatnya kita sudah memiliki kepemimpinan baru.
Ketua Umum dan Sekjen yang definitif.
Yang dipilih oleh instansi pengambilan keputusan tertinggi dari partai.
Yaitu Munas atau Munaslup.
Karena mereka itulah nanti akan menandatangani calon-calon kepala daerah.
Yang akan dicalonkan oleh Partai Golkar.
Tapi soal pra peradilan ya kita lihat aja.
Dari 34 DPD tingkat 1.
Terdapat tiga ketua DPD yang tidak menyetujui penyelenggaraan Munaslup.
Ketiga DPD tersebut berasal dari Provinsi NTT.
Papua, dan Papua Barat.
NTT sebagai provinsi yang menolak penyelenggaraan Munaslup.
Memilih mengambil sikap untuk tetap mematuhi keputusan rapat pleno.
Yaitu menunggu keputusan pra peradilan Setia Novanto.
Melki Lakalena, Ketua DPD Partai Golkar NTT.
Menyatakan Setia Novanto sudah siap untuk mengundurkan diri dan sudah semestinya keputusan tersebut patut dihargai. Memang.
Soal Golkar ini banyak orang yang memang berkepentingan.
Menurut saya kita tunggu saja nanti bagaimana dialektika ini akan.
Ketemu di mana dan yakinlah bahwa pasti Golkar selalu menemukan cara dan orang yang tepat untuk melalui badai-badai semacam ini. Pasti itu terjadi.
Kendati belum jelas apakah ada lampu hijau dari DPP.
Tentang penyelenggaraan Munaslup.
Namun bursa calon ketua umum sudah kuat beredar.
Salah satu calon yang banyak digadang-gadang.

Menteri Perindustrian Airlangga Hartarto.
Erlangga Hartarto mengakui dirinya sudah meminta izin.
Dan mendapat restu dari Presiden Jokowi.
Untuk maju dalam kontestasi pemilihan ketua umum Partai Golkar.
Pemilihan ketua umum Golkar kan memang.
Hak suaranya ada di DPD 1 dan DPD 2. Berarti ini berarti tidak perlu.
Kalau izin dari Pak Jokowi adalah.
Saya selaku menteri meminta izin.
Untuk ikut dalam konsultasi itu.
Kan saya kan anak buah beliau.
Nama lain yang juga sudah menyatakan siap maju bertarung.
Adalah pelaksana tugas Ketua Umum Idrus Marham.
Selain mengklaim mendapat dukungan luas dari DPD tingkat 1.
Idrus juga mengaku sudah berbicara dengan Presiden Jokowi.
Jika jadi terselenggara.
Munaslup bukan hanya menyajikan pertarungan.
Tapi juga menjadi penentu berbagai isu strategis nasional.
Seperti calon kepala daerah.
Dan dukungan bagi Presiden Jokowi.
Budi Adiputro, CNN Indonesia.
Dan untuk membahas dinamika politik terkini.
Saya sudah bersama Bang Nusron Wahid.
Koordinator Pemenangan Pemilu 1 DPP Partai Golkar.
Terima kasih sudah datang, Mas Nusron.
Yang baru escape dari mantenan.
Kemudian ada Bang Melki Lakalena.
Ketua DPD 1 Partai Golkar Nusa Tenggara Timur.
Terima kasih Bang Melki.
Boarding pass masih aman ya bang untuk?
Kemudian masih bersama kami.
Ini kalau kita bicara dinamika terkini.
Pasti isu yang dibicarakan dari Golkar itu.
Jadi atau tidak Munaslup.
Kapan Munaslup dan siapa saja yang mendukung?
Dan tidak mendukung munaslup.
Saya mendengar DPD 1 NTT.
Tidak setuju Munaslup diselenggarakan segera.
Betul nggak Bang Melki?
Prinsipnya begini, kalau DPD 1 Golkar NTT.
Sepakat dengan apa yang sudah diputuskan oleh.
Pleno dan kesepakatan antara.
DPD 1 se Indonesia dengan DPP.
Apa kesepakatannya, Bang?
Bahwa tetap kita sepakat munaslup, tapi
Menunggu putusan pra peradilan.
Jadi kami sepakat Munaslup dengan cara seperti itu.
Tapi juga kami tahu bahwa.
Sebagian teman-teman DPD 1 memilih cara yang berbeda.
Menginginkan Munaslub dengan cara seperti yang sudah dilakukan.
Ada tanda tangan kemudian bertemu Pak Erlangga.
Bertemu Pak Jokowi.
Jadi mungkin cara kami berbeda.
Tapi nanti kami akan ketemu di titik yang sama saya kira.
Kita akan mencoba melakukan munaslup.
Dengan cara yang pasti harus tetap dipesan oleh.
Menurut Anda berarti yang salah.
Menyalahi kesepakatan atau gentleman agreement.
Dua cara kami ini sama-sama.
Itu bisa saja dilakukan.
Jadi cara yang dibuat oleh DPP.
Membuat pleno, kemudian mengajak kami semua bertemu.
Itu syarat juga yang itu diatur oleh aturan main partai.
Nah, cara teman-teman juga.
Mengajukan usulan munaslup.
Tapi sekali lagi semua balik lagi ke DPP partai.
Untuk menentukan soal menyangkut perjalanan.
Menuju Rapimnas dan kemudian menuju Munaslup.
Suasana kebatinan DPP dari pandangan Anda?
Itu harus dari bangun.
saya kan urus dpd
Saya kan urus DPD.
Satu jadi.
DPP wilayah.
Suasana kebatinannya seperti apa, Mas Nusron?
Dengan cara yang konstitusional.
Nah, dan cara itu sudah ditempuh.
Yaitu adanya dukungan.
Dan surat permohonan dan permintaan.
Dari 31.
DPD 1. 31. Berarti mayoritas 2/3 sudah lebih ya, Lebih, di atas 2/3.
Nah, karena itu kita.
Kenapa kita perlu tidak harus menunggu?
Pra peradilan beda dengan sikap.
Yang diambil oleh saudara Melki misal.
Sinyal kepada publik.
Bahwa kita ini adalah.
Tidak ditentukan oleh suatu proses peradilan seseorang.
Kita melihat bahwa urusan pra peradilan itu adalah.
One thing urusannya individu Pak Setia Novanto.
Urusan publik Golkar itu harus diselesaikan.
Secara publik Golkar.
Nah, dengan cara tidak langsung kita ingin.
Membuat satu garis demarkasi.
Bahwa jangan kait-kaitkan.
Yang kebetulan menyeret Pak.
Kepada agenda politik.
Tapi kenapa nggak mau sabar dulu seperti kata Bang Melki?
Kan kesepakatan rapat pleno sudah diputuskan.
Anda juga ada di DPP memutuskan sama-sama.
Kemudian pertemuan DPP dengan DPD.
Sehingga Bang Melki sebenarnya tidak menyalahi.
Prosedur apa apa gitu kan, sesuai dengan ketentuan partai.
Kenapa nggak mau sabar sih Mas Nusron?
Ini bukan masalah sabar atau tidak sabar.
Ini masalah momentum.
Sinyal kepada publik.
Tergantung kepada seseorang.
Atau tergantung kepada sistem.
Nah, kalau tergantung pada sistem.
Kalau sudah ada permohonan.
Dari 2/3.
Lebih, bahkan lebih.
Secepatnya merespon itu.
Sudah direspon baik belum?
Saya dengar belum direspon dengan baik.
Sebagian besar sudah merespon.
Dan nanti secepatnya pasti akan ada.
Rapat untuk itu.
Kenapa ini harus direspon dengan baik?
Tadi sekali lagi untuk memberikan sinyal.
Bahwa perubahan di dalam internal Golkar ini.
Lebih banyak ditentukan karena dinamika di Golkar.
Ya kan, bukan tergantung kepada.
Skenario yang dijalankan oleh.
DPP, rapat pleno, kemudian.
Dpd ini tetap dijalankan.
Atau putusan hukum itu.
Betul-betul terlaksana gitu.
Apa dampaknya buat
Partai Golkar sendiri.
Jika menunggu proses rapat pleno tadi.
Kalau kita ini ingin menunggu proses pra peradilan.
Berarti secara tidak langsung.
Masalah Golkar ini digantung.
Digantung oleh akibat seseorang.
Yang kebetulan seseorang itu.
Menjabat sebagai ketua umum.
Nah, kita tidak ingin itu.
Kita tidak ingin bahwa.
Masa depan partai politik itu.
Tergantung kepada orang.
Anda setuju nggak?
Digantung jadinya.
Ya memang ini perspektif ya.
Kalau buat kami memang.
Yang terlibat dalam situasi ini.
Kita coba atur secara bersama-sama dengan baik.
Kemarin kan kami sudah sampaikan juga bahwa.
Sebagai ketua umum DPP Partai Golkar.
Dan sebagai ketua DPR sendiri.
Itu Bang Novanto sudah.
Mengatakan bahwa sudah berkeinginan untuk mundur.
Lagi diatur sama.
Sudah berkeinginan ini dari Pak Nof sendiri.
Sudah bicara dengan kalangan terdekat.
Pengacara dan orang orang dekatnya lah.
Lagi mencari momentum yang tepat untuk mundur.
Ini kan masih ada pembicaraan apakah mundur sebelum pra peradilan.
Atau mundur setelah pra peradilan.
Memang mekanisme partai juga ini.
Yang saya tahu adalah.
PLT Ketum juga selalu berkomunikasi.
Melalui kerabat dekat yang sering bertemu dengan Pak Novanto.
Titik temu dari yang tadi kan yang dimaksud oleh Bang Musra.
Ini kan adalah ada kehendak publik yang kemudian diakomodasi oleh.
Tapi setuju nggak sesuai dengan Mas Nusron tadi?
Maka publik akan mengasosiasikan.
Golkar ini quote unquote tadi tersandra.
Karena satu orang saja.
Ini kan dampaknya akan lebih jelek.
Karena tahun depan tahun politik.
Kan ini hitung-hitungan lah.
Paling lambat ini kan mungkin belasan Desember sudah selesai.
Hitungan-hitungan yang kami dengar dari.
orang hukumnya belasan desember sudah selesai
Sehingga bangun bulan Desember itu.
Mudah-mudahan sudah ada kepastian soal pra peradilan.
Bahkan menang pra peradilan pun juga.
Sudah disampaikan loh.
Bang Novanto juga tetap akan mundur.
Jadi meskipun menang
sebagai ketua dpr
maupun sebagai ketua umum partai golkar
Ini pasti nih Bang Melki ya.
Iya, itu kan sudah disampaikan pada kerabat.
Dan sudah disampaikan juga kepada media.
Memang rencananya kalau misalnya ketua DPR.
Tentu itu mekanisme sendiri.
Di Partai Golkar dan di DPR.
Dan kalau mekanisme di Partai Golkar kan.
Pak Novanto harus memimpin Munaslup untuk.
Menggantikan ketua umum yang baru.
Karena ini juga kami lihat juga masih ada diskusi ya.
Kita tunggu lah.
karena dpp punya wilayah untuk mendiskusikan
Ujungnya muaranya.
Di muara yang sama kan?
Ini ada dua kali.
Kalinya lautnya adalah.
Peradilan pasti juga ada munaslup.
Karena Pak Novanto juga berencana untuk itu.
Anda melihatnya seperti apa, Bang Philip?
Tapi dijawabnya lebih asik.
Kami akan segera kembali usai jeda berikut ini.
Bang Philips, Anda melihat ada perbedaan yang signifikan?
Di antara kedua ini.
Atau mereka berdua ini sama-sama.
Mobil MPV tapi mereknya berbeda aja.
Sama-sama start di garis yang sama.
Akan finish di garis yang sama aja.
Partai Golkar ini kan partai yang menarik ya.
Betul bahwa mungkin dia paling terlembaga.
Di antara partai-partai lain di Indonesia gitu.
Sehingga memang selama ini kalau kita lihat.
Terutama sejak masa habis reformasi ya.
Partai Golkar ini kalau mencalonkan capres gitu.
Tapi di legislatif dia menang. Gitu.
Karena dia mengandalkan mekanisme partai.
Dan dalam hal banyak konflik.
Golkar ini bisa menyelesaikan secara internal.
Dengan kompromi-kompromi gitu.
Tetapi pada akhirnya tuh Golkar biasanya dia bisa menyelesaikan.
Persoalan internalnya dengan relatif baik.
Nah, sekarang masalahnya adalah.
Seperti Big Bang.
Bukan cuma buat Golkar.
Tapi buat partai yang lain kan.
Dari segi jumlah.
Dari segi urgensi politiknya.
Menyentuh banyak urusan.
Apalagi kalau memang ada terbukti.
Kasus-kasus korupsi yang melibatkan itu.
Mungkin dari hulu sampai hilir gitu.
Yang terkena kasus ini gitu.
Dan publik akan terkena dampaknya juga. Gitu.
Nah, orang-orang yang tadi istilahnya Pak Melki di jalur cepat itu.
Mungkin tidak ingin melihat Golkar.
Semakin terbawa pandangan buruk masyarakat gitu.
Tapi betul nggak?

Ujungnya sama ini.
Muaranya ada di laut yang sama.
Menurut Anda kan.
Kata Bang Melki ya sama-sama aja.
Kita bakal berenang.
Yang menjadi rumit kan.
Karena belum ada.
Apakah akan mengundurkan diri atau tidak.
Dari Partai Golkar.
Dan posisi di ketua.
Sebagai ketua umum DPR.
Kalau memang Pak Setia Novanto.
Betul yang disampaikan di media.
Tidak seperti waktu pra peradilan yang pertama.
Baik juga kalau diformalkan sendiri.
Oleh Pak Setia Novanto.

Menunjukkan itikat baik.
Untuk menolong partainya.
Sehingga pergerakan-pergerakan di dalam partai itu.
Lebih jelas terlihat.
Kan gitu. Mas Nusron, kalau ada kabar dari Bang Melki.
Pak Setia Novanto baik menang.
Ataupun kalah pra peradilan akan mundur.
Sebagai ketua DPR dan ketua umum Partai Golkar.
Kenapa nggak ditunggu saja, Mas?
Demi azas perspektif kemanusiaan tadi.
Begini ya, justru kami ingin percepatan itu.
Juga dalam rangka kemanusiaan.
Beliau ini kan sudah banyak.
Beban dan masalahnya.
Supaya beban dan masalahnya itu berkurang.
Maka secepatnya itu.
Harus kita kurangi.
Kita kurangi beban-bebannya.
Kalau sudah tidak lagi menjadi ketua umum Partai Golkar.
Golkar sudah punya ketua umum baru yang definitif.
Mungkin itu akan banyak.
Mengurangi bebannya Pak Setia Novanto.
Itu demi kemanusiaan.
Ataupun tidak mundur.
Itu sekali lagi.
Urusan individu Pak Setia Novanto.
Dan itu kita hormati.
Tapi pada sisi lain.
Golkar ini tidak boleh tergantung.
Nasibnya dan masa depannya.
Hanya karena masalah satu orang.
Golkar ini menyangkut nasib bangsa Indonesia.
Ada 18 juta pemilih.
Ada sekian ribu anggota.
Yang semua itu bertaruh.
Dalam konteks kebangsaan.
Musuh rakyat hari ini adalah.
Tindakan korupsi, Pak.
Nah, karena itu Golkar mau tidak mau.
Dari perilaku perilaku korupsi.
Siapa pun orangnya itu.
Tapi bukan berarti orang-orang seperti Bang Melki.
Yang menunggu proses prosedural ini.
Dianggap bagian dari.
Urusannya sikapnya Pak Melki.
Ini kan teman semua ini.
Pak Melki mau menunggu tidak apa-apa.
Itu haknya beliau.
Kalau ada proses percepatan.
Yang dilakukan oleh teman-teman.
Dalam rangka untuk.
Menuntaskan secepat cepatnya masalah ini.
Ini kan masalah trust juga di dalamnya.
Supaya masyarakat itu kemudian tambah trust gitu loh.
Nah, tambah ini.
Sinyal kepada publik.
Bahwa Golkar itu cepat.
Dan tepat dalam rangka.
Mengambil dan menyelesaikan masalah.
Kita itu akan memberikan.
Tone kepada masyarakat.
Bahwa Golkar adalah partai yang cepat.
Mengatasi persoalan bangsa.
Kalau tidak bisa cepat.
Mengatasi persoalan dirinya.
Nah, ini kita kasih tone.
Bahwa kita itu cepat mengatasi masalah.
Yang ada di diri kita.
Sebagai bagian proses.
Kecepatan mengatasi masalah bangsa.
Jadi saya kira begini.
Ini kan harus dilihat.
Sebagai bagian dari varian pendapat.
Dan tindakan politik.
Yang ada di Partai Golkar.
Yang tentu tidak sama.
Dalam menyikapi masalah ini.
Buat saya juga.
Kemarin 31 DPD misalnya.
Kemudian memilih cara.
Tidak bisa mengikuti itu.
Karena juga ada sikap saya sendiri gitu.
Dan memang begini.
Anda siap nggak dianggap?
Tidak meng-cut off.
Tidak menjadi bagian.
Pada cut off terhadap.
Mengusulkan kepada Bang Nusron.
Waktu kami diskusi tadi sore.
Bila perlu di ADRT partai.
Terdakwa langsung diberhentikan.
Jadi jangan lagi pakai.
PO di
Bila perlu di ADRT Partai Golkar.
Biar pesan ke publiknya.
Saya setuju itu kalau gitu ya. Saya usulkan tadi pada Bang misalkan.
Menurut saya mau bikin.
Cuma kasus di Pak Novanto.
Kita pertegas lagi.
Dari besok siapa tersangka.
Kalau dia terdaftar.
Langsung dia diberhentikan.
Itu menurut saya.
Salah satu case.
Yang kemudian harus kita lewati.
Dalam dinamika politik.
Di Partai Golkar dan bangsa ini.
yang lebih penting adalah
golkar akan memberikan message
yang jauh lebih kuat lagi ke depan
Banyak sama Bang Nusron.
Kita ke depan.
Bikin lebih keras lagi nih partai sehingga.
Jangan kadang jalan ini.
Buat untuk jangka panjang.
Tapi sebagai DPD.
Salah satu DPD 1.
Yang punya hak suara.
Anda dari indera penciuman Anda.
Intuisi politik Anda.
Yang menuntut Munaslup.
Lebih cepat daripada.
Prosedur yang telah disepakati.
Menurut Anda ini?
Motifnya memang betul.
Atau ada motif
Yang lebih pragmatis lagi.
Tentu akan kita lihat ke depan ya.
Saya tidak mau berandai-andai.
Tapi yang pasti begini.
Perbedaan pendapat di partai.
Merupakan hal yang biasa.
Kan ini semua orang kan.
Kemudian menjadi sebuah gerakan politik.
Yang kemudian akan ketemu di titik.
Mekanisme aturan main partai.
Kita tunggu saja saya kira.
Kalau memang kan ini kan.
Katanya saya dengar.
Mau ada pleno DPP lagi.
Apakah pleno DPP?
Meneruskan pendapat kemarin.
Atau dia memperbaiki lagi.
Ya kita lihatlah nanti.
Pak Nusron dan teman-teman DPP.
Akan langsung diputuskan.
Karena KPK kemudian.
Kalau sudah P21.
Atau di pra peradilan.
Itu sudah otomatis.
Langsung percepatan Munaslub.
Sudah sangat kompromistis.
Pada satu sisi.
Bukan pada satu sisi.
Memang itu ada nilai kompromistis.
Tapi ini ada.
Dari 31 DPD.
Yang ingin adanya.
Perubahan di sini.
Ingin memberikan sinyal.
Ingin tahu bahwa
Perubahan di internal.
Tidak tergantung kepada.
Satu dua orang.
Dan itu konstitusional itu ya?
Partai yang tidak tergantung.
Tapi partai yang tergantung.
Nah, karena tergantung.
tergantung dengan sistem
Segera menyelesaikan ini.
Biarkan Pak Novanto.
proses politik tahun dua ribu sembilan belas
Inilah bantuan kemanusiaan.
kepada pak novanto
Kalau tadi Bang Melki.
Nggak mau Mas Bud, saya cuma usul begini.
ini kan sebenarnya
Ada di penegak hukum.
Baik di pra peradilan itu.
Kan ini biar.
Dari ketidakpastian hukum sebenarnya.
Hukum juga bergerak cepat.
Biar kita juga pasti gitu.
Tadi kalau Bang Melki.
Nggak mau memakai indera penciumannya.
Apakah motif penggerak?
Karena ingin menyelamatkan partai.
Atau memang punya tujuan.
Menggolkan orang orang tertentu.
Atau punya kepentingan.
Yang lebih praksis.
Sendiri gitu ya.
Ada kepentingan itu nggak?
dijawabnya di segmen berikutnya
kami akan segera kembali
Pertanyaan saya tadi.
Anda melihat ini ada.
Nawaitunya bersih nggak?
Untuk menyelamatkan Golkar.
Atau Anda lihat?
Yang beyond pengetahuan kita sebenarnya.
Hebatnya Partai Golkar itu.
Adalah mereka di dalam partai.
Itu kepentingan itu.
Bukan sesuatu yang dihindari.
Jadi di Golkar itu.
Semua punya kepentingan.
Biasa-biasa aja buat mereka gitu.
Dan ditaruh di atas meja.
Ditaruh di atas meja.
Dan itu sebetulnya.
Harusnya begitu partai.
Dan konstituen Golkar.
Harusnya sudah mulai.
Karena kepentingan itu dikelola.
Nah, itu yang tadi saya sampaikan.
Menurut saya yang paling pintar.
Mengelola kepentingan internal partai.
Karena itu memang.
Namanya, saya percaya Golkar akan bisa.
Menyelesaikan soal ini.
Tapi ada satu hal.
Sebetulnya yang lupa dibicarakan.
Dan bukan cuma soal publik.
Tetapi juga soal koalisi partai.
Di mana Golkar ada di dalamnya.
Kalau image-nya buruk.
Yang lain ikut terbenam nih.
Terbenam itu maksudnya ikut.
Bawa image buruknya gitu.
Bahwa Golkar yang.
Domino effect kepada koalisi itu buruk.
Sementara koalisi yang sedang berkuasa hari ini.
Koalisi Pak Jokowi dan lain lain itu.
Pemerintahan yang bersih.
Anti korupsi dan lain-lain.
Apakah Munaslup bisa menyuci atau membilas?
Karena memang yang harus dilahirkan adalah.
Kepemimpinan Golkar yang baru.
Dan sebetulnya kita harusnya berharap.
Yang muda-muda kayak.
Beliau-beliau ini yang berani bertarung kan.
Sehingga yang diminta oleh Pak Nusron tadi.
Cut off yang diminta itu betul-betul terjadi.
Masalahnya cut off ini.
Oke, kita udah selesai lah bicara cut off.
Karena memang apa muaranya sama.
Bang Melki dan Mas Nusron juga pasti akan muaranya.
Ke sana. Tapi yang menjadi perhatian publik.
Harap-harap cemas tidak hanya.
Bagi orang-orang yang kemudian.
Ada di internal Golkar.
Kemudian calon calon kepala daerah.
Yang sudah mendapatkan boarding pass.
Termasuk Presiden Jokowi juga harap-harap.
Cemas alias galau ini melihat atau memantau.
Keberlanjutan keputusan-keputusan strategis.
Yang kemudian setelah diputuskan oleh.
Sebelum era Pak Novanto.
Apakah akan tetap bisa berlanjut?
Misalnya kepala-kepala daerah yang sudah diberikan.
Surat rekomendasi termasuk juga.
Kepastian dukungan kepada Presiden Jokowi.
Anda lihat seperti apa, Mas Nusron?
Pertama kalau soal.
Dukungan kepada Pak Jokowi kan.
Sampai tahun 2019.
Sudah binding dan final.
pasti kita akan kawal sampai tahun dua ribu sembilan belas
Siapa pun ketua umumnya.
Nah, yang nomor dua adalah.
Sudah akan mengusung dan mencalonkan.
Pak Jokowi pada tahun 2000.
Sebagai calon presiden.
Itu sudah diputuskan dalam rapim.
Bahkan kalau perlu di dalam Munaslub.
Nanti akan kita putuskan.
Kita usulkan untuk jadi sebuah ditingkatkan.
Dari keputusan Rapim menjadi keputusan Munaslub.
Supaya final dan binding.
Anda merasa itu masih suara mayoritas di Golkar?
Tapi ada suara-suara seperti ini yang membuat istana agak-agak.
Kalau kata anak zaman now itu H2C.
Kita saksikan apa namanya pernyataan berikutnya.
Penting harus direview menurut Anda apa, Bang Indra?
Keputusan yang harus direview misalnya.
Ketika nanti misalnya ada suksesi kepemimpinan.
Kan?
Dalam hal pencapresan.
dalam hal pencapresan
dalam hal pencapresan
Golkar harus.
Memberikan harapan kepada konstituen.
Bahwa Golkar punya kader yang baik.
Dan itu harus diperjuangkan.
Karena militansi seperti itu.
Dengan dalam kepengurusan sekarang.
Kalau itu diperjuangkan.
Dengan mengatakan bahwa Golkar punya calon presiden.
Punya calon wakil presiden yang baik.
Dan itu kita akan.
Putuskan pada saatnya gitu.
Saya kira Golkar akan lebih.
Mas Nusron, itu gimana komentarnya?
Salah satu yang harus direview.
Kalau kata tadi Indra J. Piliang.
Anggota Dewan Pakar.
Supaya Golkar punya apa?
Kadernya yang harus dicalonkan.
Menjadi calon presiden.
Memungkinkan nggak ide ide itu diakomodasi?
Ya kalau idenya Indra Jaya Piliang.
Ya itu biarkan ide Indra Jaya Piliang.
Yang mereview dan yang berjuang.
Kecuali kalau yang punya.
Itu Melki Lakalena.
Punya 23 anggota.
Kabupaten kota di sana.
Tapi kalau yang mikir itu Indra Jaya Piliang.
Saya rasa biarkan Indra Jaya Piliang yang mengopinikan.
Jadi bukan menjadi masalah ya komentar-komentar seperti itu di internal Partai.
Tidak jadi masalah kalau soal.
Tapi memang juga ada.
Beberapa keputusan keputusan lain.
Yang juga patut direview.
Penetapan calon pilkada.
Yang secara proses politiknya.
Itu tidak sesuai dengan aturan.
Ada tuh, Anda temukan itu?
Ya ada beberapa, nggak usah.
Yang secara survei potensi menang juga susah.
Yang kemudian tingkat kemanfaatan.
Untuk alat konsolidasi partai persiapan pemilu.
Tahun 2019 juga tidak memungkinkan.
Karena pilkada tahun 2018.
itu pilkada paling berharga
Hampir semua partai berkepentingan.
Lag waktunya itu pendek.
Hanya sekitar 10 bulan.
Dari proses pileg dan pilpres.
Ibarat pertandingan badminton.
Pilkada tahun 2018 itu.
Dijadikan warming up.
Untuk persiapan tahun 2000.
Maupun Pileg tahun 2019 maupun Pilpres.
Untuk tes mesin.
Nah, kalau kemudian calon kita itu.
Jadi menurut Anda
Yang selama ini diputuskan.
Lebih banyak favornya Pak Novanto saja?
Bukan, ada beberapa.
Tidak semua ya.
Tapi ada beberapa yang menurut saya.
Memang layak untuk direview.
Bang Melki, Anda.
Terkait dengan keberlanjutan ini.
Ini siapa pun yang jadi ketua umum.
Siapa pun ketua umum ke depan.
Tugas dia itu harus.
Ambil sisi positifnya Pak Novanto.
Salah satu sisi positif Pak Novanto.
Dia ini seorang rekonsiliator sebenarnya.
Jadi KMP KIH itu.
Saya kira kalau tidak ada Pak Setya.
Waktu di DPR.
Itu susah damai itu.
Karena itu tarikannya itu.
Dari awal kan memang keras sekali di situ.
Nah, itu memang.
Peran seperti Pak Setya Novanto.
Yang menjadi rekonsiliator di.
Partai Golkar di bangsa itu.
Masih perlu diambil hal-hal positifnya.
Nah, ke depan saya kira.
Beberapa upaya-upaya Golkar.
seperti ini mesti tetap dilakukan
Saya kira menyangkut tentang.
Yang tadi disampaikan oleh.
Tentang Pak Jokowi ini.
Yang harus kita teruskan.
melalui keputusan politik
itu juga menurut saya
Difinalkan di Munas tuh memang.
Itu penting banget.
Itu harus dilakukan di Munaslub.
Ketetapan dan ketentuan untuk.
Untuk menjadi gerakan politik itu.
Mengikat untuk semua.
Nah, yang ketiga menurut saya.
Yang tadi berkali-kali disampaikan.
Situasi Partai Golkar ini.
Yang baru disampaikan kepada publik.
Waktunya untuk bagaimana.
Partai Golkar itu.
Memberi pesan bahwa.
Akan meninggalkan praktek-praktek.
Yang salah dalam.
Kita kan selalu ribut itu.
Karena ketika merebut kekuasaan itu.
Berantemnya minta ampun kita.
Uang banyak habis di situ.
Entah di partai politik.
Atau entah di DPR RI dan sebagainya.
Pada saat sudah dapat kekuasaan itu.
Kita susah banget tuh.
Bagaimana menggunakan energi.
untuk bagaimana bisa
Bekerja dengan baik.
Nah, ini saya kira ke depan.
Masih harus dikerjakan oleh.
dan mesin itu harus disampaikan
Mudah-mudahan munaslup bersih.
Dari politik uang.
Jadi arena pertarungannya.
sehingga orang orang seperti bang nus
Sampai selesai juga.
Bisa punya kans gitu loh.
menjadi pemimpin di partai golkar
karena logistiknya kurang gitu bang
Tapi kalau DPD 1.
NTT sendiri favornya?
Sudah punya preferensi belum?
Saya kira begini.
Saya sendiri kan nanti.
Sebentar dini hari ini.
Ke Kupang ya.
Dan juga seluruh ketua DPD.
Bagaimana menyikapi kondisi ini?
Itu juga kami mau buat.
Mekanismenya saya buat seperti itu.
Anda mendengar suara bawah.
mendengar dari bawah
siapa siapa yang akan maju
Kita cuma diskusi dengan lebih tenang.
Dan saya seperti tadi Mas Philip katakan.
Kita buka di meja lah kepentingannya itu.
Biar semuanya kita bicara dengan lebih tenang gitu.
Kalau mengenai bursa.
Kepemimpinan Golkar sendiri.
Bagaimana Anda memandangnya?
Siapa saja yang paling berkepentingan?
Kan Golkar ini banyak yang mengatakan.
Tidak hanya Mas Nusron dan Bang Melki.
Yang kemudian beradu.
Tapi orang-orang luar juga ikut.
Dari luar Slipi kalau katanya.
Seperti apa Anda lihatnya, Mas Philips?
Kalau sebut nama.
Kalau nggak jadi saya yang salah kan.
Tapi masalahnya menurut saya begini.
Sekarang ini soalnya Partai Golkar ini.
Jadi sangat elitis ya.
Karena mekanismenya memang juga elitis.
Misalnya yang punya hak suara kan.
Ketua-ketua Golkar di daerah.
Jadi dia sama sekali tidak melibatkan publik.
Jadi nggak perlu pasang iklan di CNN gitu ya?
Nggak perlu bahasa Indonesia.
Yang akan muncul.
Kita jangan sebut nama.
Pasti orang yang harus kuat.
Dia mengakar di.
Di antara 500-an lebih orang yang punya hak suara ini.
Nah, ini sebetulnya catatan buruk Partai Golkar.
Kebiasaan politik uang dalam Munas.
Yang saya kira rahasia umum ya.
Ya. Saya nggak tahu tuh. Ada ya?
Saya juga nggak tahu. Abang juga nggak tahu kan, Bang? Saya juga.
Nah, ini sebetulnya yang lebih rumit.
Yang tadi disampaikan sama harapannya Bung Melki.
Tadi gitu.
Bahwa Golkar harus bebas prosesnya.
Yang menjadi pertanyaan publik.
Golkar partai besar.
Yang harusnya matang sekali berpolitik.
Kalau kita sebut saja lah ya.
Ada dua calon kuat ketua umum.
Misalnya sudah beredar.
Ada Erlangga Hartarto.
Dan juga Idrus Marham.
Dua-duanya di publik.
Pertama didukung DPD.
DPD seperti Bang Melki dan kawan-kawan.
Mendapatkan restu dan blessing dari Presiden Jokowi.
Faktor kedua ini menjadi.
Sangat penting untuk di.
Karena Golkar kan bagian.
Karena Golkar bagian pertama dari koalisi.
Ada pada satu orang kan.
Orang-orang ini mengklaim.
Direstui oleh Pak Jokowi.
Menurut saya kalau restu ya restu aja.
Orang mau mencalonkan diri.
tapi yang penting sebetulnya
Kalau lihat hasil survei.
survei yang kami lakukan
Yang menarik adalah.
Beberapa partai ya.
Walaupun bukan di koalisi.
Tetapi itu banyak juga yang akan mendukung.
Menyatakan akan mendukung Pak Jokowi.
Akan milih Partai Golkar.
Juga akan memilih Pak.
Jadi semakin mengaitkan.
Antara Golkar dan Jokowi ini.
Semakin bagus bagi.
Menurut saya itu yang dibaca oleh.
Tadi yang disampaikan Pak Nusron.
Lewat keputusan DPP.
Mas Nusron, satu menit dari Anda.
Bagaimana kemudian menutup.
Atau mungkin apa?
Jadi soft landing.
Antar faksi yang ada.
Karena sebentar lagi itu.
Kalau ada proses pemilihan.
Biasanya butuh waktu 1 tahun.
Apakah Golkar bisa melewati
Turbulensi dan cuaca buruk ini.
Landing dengan baik.
Seperti Bang Melki.
Nanti akan terjun dengan parasut.
Untuk menyelamatkan diri masing-masing.
Kita akan lihat bagaimana.
Pasti semua aman.
Saya kira di Golkar itu.
konsensusnya sangat kuat sekali
Kalau kita bicara pilkada itu kan.
Kalau di Partai Golkar itu.
kalau memiliki ketumum itu
Harus pertama direstui.
Nah, itu dikerjakan.
tidak terlalu penting
Yang penting direstui itu nomor satu.
Terima kasih, kita berharap.
Golkar bisa melewati.
Turbulensi politik ini dengan baik.
Karena Golkar juga.
Karena juga bagian penting.
Dari demokrasi kita.
Terima kasih bapak-bapak.
Atas perbincangannya malam hari ini.
Rangkuman fokus bahasan kami.
Malam hari ini.
Akan segera hadir.
Tetaplah bersama kami.
Duduk dulu, Mas. Masih.